Pemimpin dan Ketua Delegasi AIS Forum.
Pimpinan dan delegasi organisasi internasional.
Selamat datang di Bali.
Indonesia merasa terhormat menjadi tuan rumah momentum bersejarah KTT pertama AIS Forum.
Sebuah forum untuk penguatan kolaborasi antar negara kepulauan dan negara pulau yang dihubungkan oleh laut.
Laut bukanlah pemisah antar daratan.
Tapi laut justru pemersatu.
Satu antar daratan.
Laut justru perekat dan penghubung antar daratan.
Sebagai sesama negara kepulauan dan pulau.
Terlepas besar atau kecil.
Terlepas maju atau berkembang.
Kita berbagi tantangan kompleks bersama.
Yang saling kait-mengkait dan saling terhubung satu sama lain.
Seperti kenaikan permukaan laut,
Tata kelola sumber daya laut.
Dan pencemaran laut.
Jika kita membuang sampah di daratan,
Belum tentu sampah tersebut berpindah ke daratan di belahan dunia lain.
Tapi jika kita membuang sampah di lautan,
Maka sampah itu sangat bisa sampai ke daratan mana pun di dunia. Oleh karena itu, kolaborasi dan solidaritas.
Yang menjadi pegangan bersama. Yang kedua, prioritas pada kerjasama konkret yang disesuaikan dengan kebutuhan penerima. Yang ketiga, kerangka kerjasama yang tangguh dan dinamis untuk menghadapi tantangan-tantangan ke depan. Yang mulia, kepentingan negara kepulauan dan kepentingan negara berkembang.
Secara konsisten terus Indonesia suarakan.
Baik di KTT G20 tahun lalu.
Maupun di KTT ASEAN dan KTT AIS tahun ini.
Indonesia juga berkomitmen menyiapkan dana hibah untuk dimanfaatkan.
Bagi kepentingan negara kepulauan dan negara berkembang.
Dan Indonesia ingin mengajak seluruh negara yang hadir.
Marilah kita tetap memilih untuk terus menjalin kesatuan.
Dan terus menjalin kolaborasi.
Walaupun di tengah kondisi dunia yang terbelah.
Dan dengan ini saya nyatakan KTT pertama Forum Negara-Negara Kepulauan.
Dan negara pulau dibuka.